Jangan sedih dong. Iya, kan kita masih punya banyak hari. Besok kita cari tahu kegunaan.
Orang itu, oke? Iya, tapi kita mau nanya ke mana?
Usah mikirin. Nggak apa kok. Makasih hari ini udah mau nemenin. Iya. Jangan sedih ya. Dah. Dah. Dadah.
Saya bikinkan kue kesukaan Mas Frey.
Makasih ya, Pak.
Tuh, tuh, tuh.
Jangan dipindahin dulu, Mas Frey.
Dari dulu saya pengen punya alat seperti itu.
Tapi uangnya nggak pernah cukup.
Mas Frey tahu nggak?
Saluran TV ini adalah saluran kesukaan saya.
Dia suka nayangin iklan produk yang aneh-aneh.
Mas Bre beli aja satu.
Mas Frey banyak duit ini. Yang lagi putus.
Ini kan alat untuk pijit cewek.
Ya buat siapa kek?
Buat Mbak Elsa.
Atau buat pacar Mas Frey kek?
Saya kan nggak punya pacar, Pak.
Tapi kalau cewek yang Mas Frey cintai?
Mas Frey harus nyatakan.
Ini secara langsung.
Cinta itu harus dinyatakan.
Akan jadi penyesalan seumur hidup.
Kok saya jadi ngelantur begini sih?
saya mau ke belakang
agak indonesia apa
buat bukit bukit kan
aku mau bangsan

Itu loh, soal cowok yang begini.
Yang begini buat aku.
Kalau dia itu adalah cinta sejati aku.
Itu dia cowok yang nyelamatin aku, Frey.
Itu tuh yang pakai jaket hitam tuh.
Gimana kita bisa nyari tahu siapa penjualnya?
Boro-boro nyari tahu siapa pemiliknya.
Kok pada diem? Kenapa?
Ah, ini bukan handphone, Pak.
Tapi rasanya kok saya kayak pernah melihat benda semacam ini ya.
Dijualnya di mana? Yang biasanya punya siapa?
Aduh, kalau soal di mananya saya lupa.

kita aja nggak tahu
kita nggak tahu
kita nggak tahu
Deh.
Aja nggak tahu nih barang gunanya apaan.
Mendingan Bapak bikinin kita salad buah.
Biar kita nggak stres nih.
Pelan-pelan aja kita cari tahu sebenarnya tuh benda itu apa.
Tapi sekarang gue yakin.
Dalam 2 hari, gue ketemu sama dia dengan cara yang aneh.
Malah sekarang gue sampai bisa nemuin barang ketinggalan dari dia.
Dan gue yakin ini tuh bukan suatu kebetulan.
Itu artinya gue sama dia bener-bener jodoh.

Rel, jangan sedih dong.
Iya, kan kita masih punya banyak hari.
Besok kita cari tahu kegunaan barang itu, oke?
Semua tempat tuh udah kita tanyain.
Udahlah, nggak usah mikirin.
Gak apa kok.
Makasih hari ini udah mau nemenin.
Jangan sedih ya.
Sampai besok ya.
Lo lagi sibuk gak?
Bisa ke rumah gue bentar nggak?
Saya ke situ sekarang ya.
Kamu ngerasa gak sih aku bodoh banget?
Kamu lihat sendiri kan? Setengah mati aku ngejar-ngejar cowok yang gak aku kenal sama sekali.
Dan setelah aku pikir-pikir, pas ketemu mau ngapain?
Belum tentu juga dia suka sama aku.
Mana mungkin sih, Rel.
Dulu kamu kan pernah bilang sama aku.
Kalau kita berani mimpi dan berharap dan percaya kalau kita bisa, kita pasti akan mencapainya.
Iya, 2 tahun yang lalu di kemah.
Waktu kamu ngajarin aku gitar dan aku hampir putus asa karena aku nggak bisa-bisa.
Itu tuh kemahnya tuh seru banget.
Kita tuh kayaknya bisa ngeliat langit itu yang cerah.
Terus bintang banyak banget di langit.
persis malam ini

Sekarang kita.
Kamu masih ingat nggak?
Kita sempat ngeliat bintang jatuh.
Habis itu kamu suruh aku.
Ngucapin permintaan dalam hati.
Kalau boleh tahu.
Dulu permintaan kamu apa ya?
Aku cuma berharap.
Suatu saat nanti.
Aku bisa ngeliat kembang api bareng sama cowok yang paling berarti dalam hidup aku.
Aku lebih lama kenal sama Delia.
Aku tuh ngerasa kamu sahabat aku yang paling dekat.
Cuman kamu yang paling ngertiin aku, Frey.
Dan kalau ada di dekat kamu,
Aku tuh ngerasa aman banget.
Sekarang tiba saatnya saya memperkenalkan inovasi terbaru.
Nah, ini dia acara yang
Sini, biar Elsa tunjukin saluran TV yang bagus kayak apa.
Eh, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu. Jangan, jangan.
Saya kok kayak pernah merasa lihat benda ini.
Kamu tuh bener-bener ya, masih aja berharap.
Mau sampai kapan nungguin dia?
Dia nggak akan muncul lagi di sini.
Udahlah, lupain dia.
Mulai sekarang, aku harus hidup dengan lebih pakai otak aku.
Ingat pemirsa di rumah, jika Anda menekan tombol merah ini,
Alat ini akan berfungsi sebagai penakluk penjahat.
jangan lupa like subscribe dan share ya